Presiden Joko Widodo sendiri akan mengumumkan kabinet baru berdekatan dengan pelantikan dirinya bersama Ma'ruf Amin pada 20 Oktober mendatang.
Nama-nama dari 34 calon menteri pun telah dikantonginya.
Tapi Jokowi masih membuka peluang untuk calon-calon yang lain.
Menurut Jokowi, waktu pengumuman pembentukan kabinet berdekatan dengan pelantikan dirinya, yaitu hari Minggu setelah pelantikannya atau keesokan harinya.
Nama-nama tokoh yang akan mengisi posisi kabinetnya pun sudah terbentuk.
Namun Jokowi masih membuka peluang calon-calon yang lain untuk masuk ke kabinetnya.
Terlebih pasca pertemuannya dengan Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono Kamis kemarin.
Untuk nama-nama yang sudah dipegangnya, Jokowi memastikan ada perwakilan Papua yang akan menjabat di kabinetnya.